Kalau Bapak menyangka Milo mau menikah sama Julie cuma buat harta, Bapak salah. Aku akan menikah dengan Milo tanpa sesen pun harta.
Yang melekat pada Julie, Pak. Bapak yang kontrol semuanya. Karena Milo cinta.
Sama Juli sebelum Juli punya apa-apa dulu, Pak. Pak. Oke. Karena sekarang kita semua
Udah mengumpul di sini, maka aku akan berbicara. Jadi begini, selama kalian
Masih menentang hubungan aku dengan Julie dan belum bisa merestuinya.
Kami akan pergi dari sini dan tidak akan pernah muncul di hadapan kalian lagi. Milo, Milo. Kamu nggak serius kan? Jadi kamu akan pergi dengan perempuan itu dan meninggalkan keluarga ini? Aku akan melakukan apa yang tadi kalian dengar. Pak, aku tahu kalau aku mengambil tindakan
Egois ini mungkin salah. Tapi aku mohon restu dari Papa dan tolong, Pa, jangan paksa aku untuk memilih antara keluarga dan Julie. Papa pernah mengalami.
Mengalami hal seperti ini. Pada waktu Alvino mau menikahi Mita. Dan sekarang Papa harus mengalami lagi. Ya karena kami nggak menemukan jalan lain.
Harus menempuh jalan ini. Maaf, Pak ya. Tapi Milo mohon restu dari Papa. Dan Milo juga janji, Pak. Kalau Milo udah menikah, Milo nggak akan mungkin menelantarkan Papa.
Papa tidak akan menahan kamu, apalagi menyalahkan kamu. Ambil saja jalan yang
Kamu anggap baik untuk mencapai kebahagiaan kamu. Terima kasih, Pak. Ternyata dia masih ingat aku. Pak, Juli datang ke sini untuk membuktikan.
Seberapa besar cinta Juli buat Bapak. Itu yang ingin Bapak tahu, kan? Ini sebagian kecil dari cinta Juli buat Bapak. Ini semua berkas dan harta kepemilikan Juli, Pak. Rumah, mobil, tanah, dan JA Company. Semuanya buat Bapak. Kalau Bapak menyangka
Milo mau menikah sama Julie cuma buat harta, Bapak salah. Aku akan menikah dengan Milo tanpa sesen pun harta yang melekat pada Julie, Pak. Bapak yang kontrol semuanya.
Karena Milo cinta sama Juli sebelum Juli punya apa-apa dulu, Pak. Pak, kalau boleh setelah menikah nanti, Juli ingin tetap bersama Bapak. Bapak tahu kan, kalau Juli nggak bisa hidup tanpa Bapak. Tapi Juli juga nggak bisa hidup tanpa Milo, Pak. Jadi tolong, Juli mohon ke Bapak.
Pak, jangan suruh Juli untuk memilih, Pak. Dan kalau Papa mau, Papa bisa kok tinggal sama kami ketika nanti
sampai jumpa di video selanjutnya
Mama boleh ikut.
Tapi dengan syarat itu tadi.
Mama harus mengubah sikap kasar Mama ke Julie.
Karena Juli itu nggak seperti Mama pikirkan.
Gimana sih, Pak?
Papa tidak akan menahan anak Papa sendiri.
Untuk menggapai kebahagiaannya.
Mil, tolong jangan pergi, Milo.
Mungkin ini udah jalan hidup aku, Ma.
Dia itu udah mulai ngemasin barang-barangnya Papa.
Biarkan dia menentukan.
Jalan hidupnya sendiri, Ma.
Sampai terjadi kecelakaan.
Seperti yang dialami Arvino, gitu maksud Papa?
Ya enggak lah.
Milo pergi dengan restu Papa.
Seharusnya Mama juga merestui Milo.
Supaya tidak terjadi apa-apa dengan dia, Ma.
Arvino boleh jadi pergi.
Karena mendapat restu dari papa.
Tapi Milo tidak akan mungkin mendapat restu dari Mama.
Milo itu anak kandung Mama.
Sangat gampang dibodohi sama orang seperti Alia.
Sudah hilang ingatan, Mak.
Mama tetap aja percaya.
Ya inilah akibatnya.
Ya setidaknya ada yang ngasih tahu kan?
Coba Papa bayangkan seandainya Milo jadi menikah.
Cinta tidak membawa kesengsaraan.
Terserah Papa deh.
Pak, Bapak kok udah pulang?
Tapi Bapak nggak akan sanggup hidup tanpa Juli.
Dia anak bapak satu-satunya.
Dasar tua bangka plin-plan.
Kemarin benci-benci sama si Juli yang sibuk ngurusin dia.
Pakai nganggep gue anak dia lah.
Sekarang balik lagi.
Cuma anak bapak satu-satunya.
Mudah-mudahan Bapak masih bisa menahan kepergiannya.
Udah bagus tuh si Juli ngasih semua asetnya ke Ahmad.
Biar bisa gue grogotin semuanya.
Pak, Pak, Pak.
Pak, Pak, seharusnya Bapak tuh ngebiarin Mbak Julia aja pergi.
Biar dia bisa belajar.
Apalagi soal perkawinan.
Kalau nggak dapat persetujuan dari orang tua.
Udah pasti nggak berhasil, Pak.
Pak, seharusnya Mbak Juli tuh nggak memperlakukan Bapak seperti ini.
Bapak ini kan orang tuanya Mbak Juli.
Dan Mbak Juli adalah anak satu-satunya Bapak.
Kalau bukan Mbak Juli, siapa lagi yang bisa ngurusin Bapak?
Kok Mbak Juli malah ninggalin Bapak seperti itu sih?
Apa memang Mbak Juli mau melepaskan semua tanggung jawab dia untuk ngurusin orang tuanya?